Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menepis isu bahwa tersangka kasus penganiayaan David Ozora Mario Dandy Satriyo.
Mendapat perlakuan istimewa karena dipindah dari Rutan Cipinang ke Lapas Salemba.
Menkumham Yasona Lauli telah mengingatkan kepada jajarannya.
Bahwa kasus Mario Dandy sensitif bagi publik sehingga penegakan hukum harus dijalankan sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Yasonna Laoly meminta masyarakat untuk tidak menyebar informasi yang tidak tepat terkait dengan perlakuan istimewa bagi Mario Dandy. Kiri kanan sudah kita temui. Berkelahi terus, tidak mau kompak.
Mario dipindahkan karena persoalan kapasitas ruangan tahanan di Rutan Cipinang. Saya jadi berpikir, udahlah. Tadi.
Jadi pertimbangan ini disampaikan oleh kepala kantor wilayah.
Jadi dipindahkan ke Salemba berikut berapa puluhan napi dipindahkan, 300%.
Dan itu protap jalan.
Masa pengenalan lingkungan 2 minggu.
Nggak ada, itu pasti penuh.
Ini kan pastilah sudah, saya sudah ingatkan Pak Kakanwil juga Pak Dirjen, ini sensitif.
Barang ini sensitif.
Dan memang keji.
Ya, maka dia tidak boleh treatment harus betul-betul.
Jadi kadang-kadang ada juga provokasi.
Jadi itu saya minta jangan bikin hoax lah.
Ya. Jadi nggak ada istimewa-istimewa.
Tidak ada istimewa.
Jangan bikin hoax.
Nanti kalau kita laporin dia bikin hoax gak enak, ya kan?
Kalau ada fakta, let me know.
Pak Dirjen, ya kasih tahu ke kita.